Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update 3 berita terpopuler pada hari ini, Jumat 26 April 2025.
Bersama saya Karisma Ningtyas di Top 3 News Kompas TV. Yuk simak berita selengkapnya.
Untuk berita yang pertama, Timnas Indonesia berhasil menang atas Korea Selatan di Piala Asia U23 tahun 2024 ini.
Dengan skor akhir di adu penalti 11.
Babak adu penalti digelar setelah kedua tim imbang dengan skor 2-2.
Pertandingan Indonesia melawan Korea Selatan digelar di Stadion Abdullah bin Nasser bin Khalifah di Doha, Qatar.
Presiden Joko Widodo turut mengucapkan selamat kepada Timnas sepak bola U23 Indonesia yang berhasil masuk ke semifinal.
Jokowi menyebut hal ini menjadi pertama kalinya sebagai capaian Timnas U23.
untuk penelitian timnas indonesia berhasil menang atas korea selatan di piala asia u dua puluh tiga tahun dua ribu dua puluh empat ini
Untuk berita selanjutnya, Presiden Joko Widodo menerima kunjungan dari Menteri Luar Negeri Singapura Vivian Balakrishnan di Istana Presiden Jakarta.
Pertemuan tersebut membahas tentang rencana kunjungan Perdana Menteri Singapura Lee Hsien Loong ke Indonesia pada Senin mendatang.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi juga turut mendampingi Vivian bertemu dengan Jokowi.
Tahun ini Indonesia kebagian jatah sebagai tuan rumah Leaders.
Saja menerima kunjungan kehormatan Menteri Luar Negeri Singapura, Vivian Balakrishnan, hari ini, pagi ini.
Tapi sebelum bertemu dengan Bapak Presiden, Menlu Vivian juga sudah melakukan pertemuan bilateral dengan saya pagi sekali di Kementerian Luar Negeri.
Nah, inti dari pertemuan baik dengan saya maupun kunjungan kehormatan kepada Bapak Presiden adalah untuk persiapan kunjungan Perdana.
Menteri Singapura ke Indonesia pada hari Senin 29 April dalam rangka Leaders Retreat.
Sebagaimana teman-teman tahu bahwa setiap tahun kita melakukan Leaders Retreat secara bergantian dan tahun ini adalah tahun di mana Indonesia menjadi tuan rumah.
Dan untuk berita yang ketiga, ada Gibran Rakabuming Raka yang mengatakan dirinya dan Prabowo tengah mendekati semua partai politik.
Meski begitu, keduanya berjanji untuk tidak meninggalkan satupun partai politik, termasuk PDIP.
Sejauh ini Partai Nasdem dan PKB dari kubu perubahan yang sudah menyatakan ikut kubu Prabowo.
Sementara parpol dari kubu 03, baru P3 yang disebut-sebut akan bergabung dengan koalisi Prabowo Gibran.
Meski komunikasi intens terus dilakukan untuk mengarah ke koalisi besar.
Gibran membantah jika koalisi ini akan meninggalkan
Gibran pun menyerahkan keputusan untuk bergabung atau tidak ke masing-masing ketua umum parpol.
Pak Prabowo sudah bertemu dengan tokoh-tokoh yang ada di luar koalisi ya.
Jadi ke depan seperti apa kita tunggu aja.
Yang jelas Pak Prabowo sudah merangkul semua yang kemarin menjadi kontestan.
Di 01 ataupun 02.
Bukan meninggalkan, ini kan keputusan masing-masing partai.
Kita kan menawarkan untuk bertemu, untuk saling sowan.
Nah, sahabat Kompas TV, itu tadi 3 berita terpopuler pada hari ini.
Mana nih berita yang paling menarik untuk kamu?
Pastikan juga kamu sudah like lalu share video ini.